Tahun 2003 tentang Mahkamah Konstitusi.
Lembaran Negara Republik Indonesia tahun 2020 nomor dua.
Tambahan Lembaran Negara Republik Indonesia nomor.
Selanjutnya disebut Undang Undang MK.
Dan pasal 29 ayat 1 huruf D Undang-Undang Nomor 48 Tahun 2009.
Tentang kekuasaan kehakiman, lembaran negara dan seterusnya dianggap dibacakan.
Artinya, semua pengaturan tersebut merupakan delegasi dari norma konstitusi.
Inkasu pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Dari ketiga undang undang di atas.
Undang undang MK dan undang undang kekuasaan kehakiman.
Menggunakan frasa memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Sebagaimana frasa yang termaktub dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Sementara itu, undang undang pemilu inkasu dalam pemilu presiden dan wakil presiden.
Menggunakan frasa hasil penghitungan suara.
Yang memengaruhi penentuan terpilihnya pasangan calon.
Terlepas dari adanya perbedaan tersebut, menurut mahkamah,
Kewenangan untuk menyelesaikan perselisihan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Tidak dapat dilepaskan dari kewajiban konstitusional Mahkamah Konstitusi.
yang berpengaruh untuk memiliki peradilan konstitusi yang berpengaruh untuk memiliki peradilan konstitusi
Penyelenggaraan pemilu tidak melanggar azas asas pemilu.
Yang bersifat langsung, umum, bebas, rahasia, jujur, adil, dan berkala.
Sebagaimana ditentukan dalam pasal 22E ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Artinya, secara konstitusional, Undang Undang Dasar 1945.
Mengandung semangat yang menghendaki penyelenggaraan pemilu.
Yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas. Bahwa salah satu kunci untuk mewujudkan
Penyelenggaraan pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas tersebut.
Adalah penegakan hukum pemilu dalam rangka mengukuhkan legitimasi hasil pemilu.
Untuk itu, apabila diletakkan dalam konteks kewenangan Mahkamah Konstitusi.
Sebagaimana diatur dalam pasal 24C ayat 1 Undang Undang Dasar.
Memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum dimaksud.
Sebagai upaya mewujudkan pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas.
Artinya, sekalipun undang undang pemilu telah mendesain begitu rupa penyelesaian masalah pemilu.
Pada masing masing kategori dan diserahkan kepada lembaga lembaga yang berbeda.
Bukan berarti mahkamah tidak berwenang untuk menilai masalah hukum pemilu.
Yang terkait dengan tahapan pemilu berkenaan dengan penetapan suara sah hasil pemilu.
Salah satu dasar untuk membuka kemungkinan tersebut.
Adalah penyelesaian yang dilakukan lembaga lembaga sebagaimana diuraikan di atas.
Masih mungkin menyisakan ketidaktuntasan.
Terutama masalah yang potensial mengancam terwujudnya pemilu yang berkeadilan, demokratis, dan berintegritas.
Di antara penyebab kerap terjadinya masalah dimaksud adalah.
Singkat atau terbatasnya waktu penyelesaian masalah hukum di masing-masing tahapan.
Termasuk terbatasnya wewenang lembaga yang diberi kewenangan untuk menyelesaikan.
Dalam masalah hukum pemilu yang belum, dalam hal masalah hukum pemilu belum tuntas atau bahkan tidak terselesaikan sama sekali.
Hal demikian dapat menimbulkan persoalan yang berkaitan dengan memengaruhi hasil pemilu.
Padahal idealnya dalam batas penalaran yang wajar, setelah seluruh rangkaian pemilu usai.
Siapa pun yang menjadi pemenang pemilu akan melaksanakan kepemimpinan dengan legitimasi kuat.
Hal tersebut tidak dapat dilepaskan dari eksistensi pemilu, baik.
Tingkat pertama dan terakhir yang putusannya bersifat final mengadili keberatan atas hasil rekapitulasi penghitungan suara.
Memang terkait dan berpengaruh terhadap hasil perolehan suara peserta pemilu.
Bahwa paradigma sebagaimana diuraikan di atas telah menjadi pendirian mahkamah.
Sejak menangani perselisihan hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Hingga pemilu presiden dan wakil presiden dua ribu sembilan belas.
Misalnya dalam putusan Mahkamah Konstitusi nomor 01 PHPU strip press strip 16 Romawi strip 2019.
Yang diucapkan dalam sidang pleno terbuka untuk umum pada tanggal 26 Juni 2019.
Berkenaan dengan paradigma dimaksud pada paragraf pada halaman 1813 sampai 1815 paragraf 3.
Putusan aku mahkamah antara lain mempertimbangkan sebagai berikut dan seterusnya dianggap diucapkan.
Berdasarkan pertimbangan hukum dan kutipan putusan di atas.
Telah jelas bahwa mahkamah dalam melaksanakan kewenangan sebagaimana dimaksud dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Tidak hanya sebatas mengadili angka angka atau hasil rekapitulasi penghitungan suara.
Tetapi juga dapat menilai hal hal lain yang berkaitan dengan tahapan pemilu.
Berkenaan dengan penetapan suara sah hasil pemilu.
Namun demikian, terlepas dari pendirian di atas, Mahkamah perlu menegaskan.
Kewenangan konstitusional untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Sebagaimana termaktub dalam pasal 24C ayat 1 Undang-Undang Dasar 1945.
Sebenarnya tidak tepat dan tidak pada tempatnya.
Apabila mahkamah dijadikan tumpuan untuk menyelesaikan semua masalah yang terjadi.
Selama penyelenggaraan tahapan pemilu.
Apabila tetap diposisikan untuk menilai hal hal lain.
Sama saja dengan menempatkan mahkamah sebagai keranjang sampah.
Untuk menyelesaikan semua masalah yang berkaitan dengan pemilu di Indonesia.
Dalam hal ini, lembaga yang telah diberikan kewenangan untuk menyelesaikan pemilu.
Seperti Bawaslu, Gakumdu harus melaksanakan kewenangannya secara optimal.
Demi menghasilkan pemilu yang jujur dan adil serta berintegritas.
Selain itu, lembaga politik seperti DPR tidak boleh lepas tangan.
Sehingga sejak awal harus pula menjalankan fungsi konstitusionalnya.
Seperti fungsi pengawasan dan menggunakan hak hak konstitusional yang melekat pada jabatannya.
Seperti hak interpelasi, hak angket, dan hak menyatakan pendapat.
Guna memastikan seluruh tahapan pemilu dapat terlaksana.
Sesuai dengan pasal 22 E ayat 1 Undang Undang Dasar 1945.
Penegasan demikian diperlukan karena mahkamah hanya memiliki waktu yang terbatas.
14 hari kerja untuk memutus perselisihan tentang hasil pemilihan umum.
Berdasarkan uraian pertimbangan hukum di atas, eksepsi termohon dan eksepsi pihak terkait.
Yang pada intinya menyatakan mahkamah tidak berwenang mengadili permohonan aku.
Dikarenakan permohonan pemohon tidak mendalilkan perselisihan hasil suara.
Pemilihan presiden dan wakil presiden berupa penghitungan secara kuantitatif.
Melainkan mendalilkan pelanggaran kualitatif yang bersifat terstruktur, sistematis, dan masif.
Adalah eksepsi yang tidak beralasan menurut hukum.
Dengan demikian, mahkamah berwenang mengadili permohonan akuo.
Tenggang waktu pengajuan permohonan dalam eksepsi.
Menimbang bahwa sebelum mempertimbangkan lebih lanjut tenggang waktu pengajuan permohonan.
Mahkamah akan mempertimbangkan terlebih dahulu eksepsi pihak terkait mengenai tenggang waktu pengajuan permohonan.
Selanjutnya dianggap diucapkan bahwa pemohon mengajukan permohonan penyelesaian perselisihan hasil pemilu.
Terhadap penetapan perolehan suara hasil pemilu presiden dan wakil presiden.
Tahun 2024 ke Mahkamah pada tanggal 21 Maret 2024 pukul 00.58 WIB.
Berdasarkan akta pengajuan permohonan pemohon nomor 01-01 garis miring AP3 strip press garis miring pan.mk.
Bertanggal 21 Maret 2022.
Dengan demikian, permohonan pemohon diajukan masih dalam tenggang waktu.
Sebagaimana ditentukan pasal 74 ayat 3 Undang Undang MK.
Pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Dan pasal 7 ayat 2 PMK 4.
Sebagaimana telah diubah dengan PMK 2 2020.
Berdasarkan pertimbangan hukum di atas.
Eksepsi pihak terkait mengenai pengajuan permohonan pemohon telah melewati tenggang waktu.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Permohonan pemohon masih dalam tenggang waktu.
Kedudukan hukum pemohon dalam eksepsi.
Menimbang bahwa sebelum mempertimbangkan lebih lanjut kedudukan hukum pemohon.
Mahkamah akan mempertimbangkan terlebih dahulu eksepsi pihak terkait.
Yang pada pokoknya menyatakan pemohon tidak memiliki kedudukan hukum.
Untuk mengajukan permohonan akuo.
Eksepsi tersebut selanjutnya dianggap diucapkan.
Bahwa berdasarkan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 1632 tahun 2022.
Presiden, calon peserta pemilihan umum.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Bertanggal 13 November 2022.
Dan keputusan Komisi Pemilihan Umum nomor 144 1644 tahun 2024.
Tentang penetapan nomor urut pasangan calon.
Presiden dan Wakil Presiden tahun 2024.
Peserta pemilu presiden dan wakil presiden tahun 2024 dengan nomor urut 1.
Berdasarkan pertimbangan hukum di atas.
Eksepsi pihak terkait mengenai kedudukan hukum pemohon.
Adalah tidak beralasan menurut hukum.
Dengan demikian, pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan aku.
Menimbang bahwa oleh karena mahkamah berwenang untuk mengadili permohonan aku.
Dan permohonan pemohon diajukan masih dalam tenggang waktu yang ditentukan.
Pasal 475 ayat 1 Undang Undang Pemilu.
Dan pasal 7 ayat 2 PMK 4.
Sebagaimana telah diubah dengan PMK 2 2000.
Serta pemohon memiliki kedudukan hukum untuk mengajukan permohonan.
Selanjutnya mahkamah akan mempertimbangkan eksepsi termohon mengenai pokok permohonan akuo.
Termohon mengajukan eksepsi yang pada pokoknya.
Menyatakan format permohonan tidak sesuai dengan pedoman penyusunan permohonan.
Eksepsi demikian seterusnya dianggap diucapkan.
Termohon juga mengajukan eksepsi pada pokoknya menyatakan.
Dalil dalil permohonan pemohon merupakan dalil yang tidak jelas dan kabur.
Menimbang bahwa terhadap eksepsi termohon mengenai permohonan tidak sesuai dengan pedoman penyusunan.
Permohonan yang diatur dalam PMK 4 2023.
Sebagaimana telah diubah dengan PMK 2 2024.
Dan permohonan pemohon tidak jelas atau kabur.
Setelah dicermati secara saksama.
Menurut mahkamah, eksepsi tersebut secara substansial telah berkaitan dengan pokok permohonan.
Sehingga eksepsi yang demikian merupakan keberatan yang tidak terkait dengan persoalan persoalan syarat formil.
Dan oleh karenanya harus dinyatakan tidak beralasan menurut hukum.
Dinyatakan tidak beralasan menurut hukum.
Menimbang bahwa oleh karena eksepsi termohon terkait dengan pokok permohonan tidak beralasan menurut hukum.
Selanjutnya mahkamah akan mempertimbangkan pokok permohonan.